Anggota DPRD Kota Malang menjadi pesakitan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK sejak 2017.
Wali Kota Malang kala itu Muhammad Anton tak luput dari jerat.
Namun ada tiga anggota lama DPRD yang masih aman. Lalu apa yang membuat mereka masih aman?
Salah satu dari tiga anggota DPRD Kota Malang yang lolos dari jerat status tersangka.
Politisi yang dikenal liat itu lolos dari dua kasus sekaligus.
Pertama, PAN, partai yang menaunginya sudah menggantinya.
Subur melawan, pergantian antar waktu pun mental.
Begitu juga dengan kasus gratifikasi pembahasan APBD 2015 yang membelit 41 koleganya.
Subur adalah orang pertama yang diperiksa KPK.
Ia juga sempat mengembalikan uang yang diduga suap di pengadilan saat bersaksi di sidang Tipikor Surabaya.
Padahal, Subur sempat protes karena nominal yang ia terima lebih kecil dari anggota lainnya.
Uang gratifikasi itu dibagi antara 12 sampai 50 juta rupiah.
Sejauh ini, Subur masih aman.
Memang masalah ini kan masih pendalaman ya, masih dalam juga masih berjalannya sidang-sidang yang berjalan di Tipikor.
Mungkin ini kan belum final.
Kemarin kan yang vonis ini Kepala Dinas PU-nya dan Pak Ketua Dewan saya, mantan Ketua Dewan.
Artinya keterangan saya yang dimaksud kooperatif itu sudah saya jelaskan sebenarnya di dalam sidang. Dan.
Praktis, kesibukan Subur hanya melayani wawancara wartawan.
Dua anggota.
Lama lainnya, yakni Priyatmoko dan Tutuk Handayani, juga aman untuk sementara waktu.
Kondisi kesehatanlah yang menyelamatkan keduanya.
Priatmoko kini mengalami gangguan jiwa, sedangkan Tutuk sakit keras.
Keduanya merupakan anggota fraksi PDIP.
Sedangkan dua anggota DPRD lainnya, Abdul Rahman dan Nirma Krisdesinidia, merupakan hasil pergantian antar waktu pada 2017.
Abdul Rahman mengganti almarhum Rasmuji.
Lalu Nirma menggantikan Yakut Ananda Kutban yang maju sebagai calon wali kota Malang dan kini berstatus sebagai terdakwa.
Artinya, keduanya belum menjabat saat uang hasil lancung itu dibagi-bagi.
Miftah Farid, Kota Malang.